Mama kamu itu sudah melahirkan anak perselingkuhan dengan laki-laki lain.
Jangan dong, Kak. Kak, Kak, Kak Mesya. Sekarang buktinya aku lihat sendiri. Pria itu jelas.
Kenal Pak Prabu. Aku bahkan sekarang tahu kenapa Pak Prabu sampai tega bunuh ayah. Untuk alasan yang sama sekali salah. Tapi kenapa?
Kenapa sepertinya aku malah jadi bisa ngerasain kepedihan yang dirasain Pak Prabu? Padahal seharusnya tuh aku benci sama dia. Seharusnya aku sangat benci sama dia. Non, ini mobilnya udah siap, Non.
Jadi ke rumah sakit kan?
Kamu jangan ribut-ribut dong, Man.
Nanti ketahuan sama Kak Mesya dan Mama Lena.
Non beneran mau ambil hasil tes itu, Non?
Kalau aku ngambil hasil tes itu.
Pasti aku akan terus penasaran.
Ngapain tuh si Zahira dan Kacung itu pergi diam-diam?
Pasti ada hubungannya dengan telepon di rumah sakit tadi.
Gue harus ikutin mereka sekarang.
Tadi saya dapat telepon kalau.
Hasil tes DNA-nya udah bisa diambil.
Sebentar ya, Mbak.
Non, tenang aja, Non.
Aku yakin hasilnya juga pasti akan cocok sama Tuan Prabu.
Ya non, aku beli minum dulu ya.
Biar Non lebih tenang.
Iya, makasih ya, Man.
Ini, Bu, hasil tes labnya.
Permisi ya, Bu.
Paling-paling akan terbukti bahwa kamu
Memang bukan anak papa.
Ternyata mama kamu itu.
Sudah melahirkan anak perselingkuhan.
Dengan laki-laki lain.
Kak, Kak, Kak, Kak Mesya.
Om, Om ngapain sih belain dia segala?
Emang Om itu siapanya dia?
Kan Om lihat sendiri kamu ganggu.
karena zaira anak om
Om.

Ketahuan kalau lo itu.
Kak Mesya tolong balikin, Kak. Itu punya aku, Kak.
Sekarang nasib lo itu ada di surat ini, Jen.
Kalau lo mau kertas ini, lo ambil aja sendiri.
Kak, balikin.
Sekarang gue lihat dulu hasilnya.
Kak Mesya balikin dong, Kak.
Man, balikan ya, Man.
Gak usah ikut campur urusan lo.
Kenapa sih, Man?
Kenapa sih pakai dirobek segala?
Dasar Kak juga tahu diri.
Kali ini lo bisa lolos gara-gara si kacung jelek ini.
Besok-besok lo gak akan pernah bisa lolos dari gue lagi.
Aku nggak tahu, Man, kalau Kak Mesya bakal datang ke sini.
Dan dia berusaha untuk ambil hasil tes DNA aku.
Dan aku juga belum sempat lihat hasilnya.
Makanya aku juga nggak mau dia ngeliat.
Ya, gue hancurin aja.
Bukannya maksud untuk bikin lo sedih.
Ya menurut aku ini hasil.
Hasil tesnya tuh nggak penting, Non.
Karena Non adalah anaknya Tuan Prabu.
Tapi aku gak akan pernah tahu, Man.
Apa benar aku anaknya papa atau bukan.
Non itu pasti anak kandungnya Tuan Prabu.
makasih ya men
eh enggak apa apa pak koman
Cuma keseleo dikit aja.
Saya benar-benar tidak mengerti dengan kejadian kemarin, Pak.
Kenapa Pak Prabu bisa sangat akrab dengan anak itu?
Itu kan anaknya Ihsan, Pak.
Musuh besar Bapak.
Dan saya sama sekali tidak mengerti kenapa Bapak malah memarahi saya ketika anak itu saya lempar.
Diam saja kamu.
Gak usah semua urusan saya itu kamu harus mengerti.
Lebih baik untuk masalah yang satu ini, kamu nggak usah ikut campur lagi.
Sekarang kamu keluar dari ruangan saya.
Pak Prabu benar-benar aneh.
Ada apa antara Pak Prabu dengan anak itu?
Masa sih aku salah lihat?
Itu pasti Mas Ihsan.
Aku ingat betul sosoknya.
Tapi kenapa Amira bilang kalau ayahnya itu sudah benar-benar meninggal?
Kamu sedang ngelamunin pacar lama kamu yang sudah mati itu.
Tapi apa benar Mas Prabu dan Amira nggak ngelihat Mas Ihsan di restoran kemarin itu, Mas?
Sama sekali nggak.
Ini kamu dengar saya.
Sekali lagi kamu menyebut nama orang itu di dalam rumah ini, rumah saya.
Kamu tidak usah bicara lagi sama saya.
Ini kamu dengar saya.
Sekali lagi kamu menyebut nama orang itu di dalam rumah ini, rumah saya.
Kamu tidak usah bicara lagi sama saya.
Mama ketemu sama orang yang mirip ayahnya Amira itu.
Kenapa sih Papa harus marah kayak gitu?
Dan mama juga kenapa sih harus sedih?
Jangan-jangan memang hubungan mama dan ayahnya Amira sedalam itu.
Jangan-jangan hubungan itu memang gak pernah berakhir.
Makanya itu papa marah.
Aku ini memang.
Eh, udah pada pulang ya?
Kok lama banget sih?
Abis dari rumah sakit ya?
Zahira, kenapa sih?
Lo masih belum yakin kalau lo itu anak papa?
Ya udah, mendingan lo tes lagi.
Tapi nggak usah lah ya.
Gak usah tes-tes gitu segala.
Mendingan lo ngaca.
Karena dari kaca juga udah ketahuan.
Kalau lo itu bukan anak papa.
Karena sama sekali nggak ada mirip-miripnya.
Non, bisa nggak sih jangan ganggu Non Zaira?
Eh, Man, bisa nggak?
Sih? Gak usah ikut campur masalah kita.
Untung ya, Man.
Gue gak ngelaporin lo ke papa.
Coba kalau gue laporin lo ke papa.
Lo dan Bisurti udah diusir.
Udah dipecat dari rumah ini.
Bisanya berlindung di belakang si Zahira aja.
Man, udah lah, Man.
Non kenapa sih diem aja?
Udah lama aku capek, Man.
Lagian Kak Mesya tuh udah benernya juga, Man.
Kenapa aku harus diem-diem untuk ngelakuin tes DNA?
Tapi memang benar, Man.
Waktu aku ngambil hasil tesnya.
Aku ngerasa takut.
Aku nggak bisa ngebayangin.
Kalau aku ini bukan anaknya Pak Maman.
Kalau aku ini anaknya mama dan ayahnya Amira.
Aku nggak bisa ngebayangin itu, Man.
Udah lah, Man.
Aku capek, aku mau tidur.
Tolong kasih nanti kalau kamu ketemu di kampus.
Pasti Zahira tambah cantik kalau pakai bando ini.
Terus jangan lupa bilang sama dia.
Ini hadiah kecil dari Mama.